Kenapa saya bisa memimpin Jessica ya?
Yang waktu dia ngomong.
Soal orang yang bernama Dennis.
Semalam saya habis ngejar ngejar orang.
Yang bernama Dennis juga.
Dari sikap Dennis.
Gak terlihat sedikit pun.
Kalau dia membenci keluarga gue.
Bahkan Dennis ingin ketemu mama.
Untuk memberitahu sesuatu.
Hans, bawa Dennis ke mobil saya.
Biar saya hadapin.
Bahkan saat kemarin Dennis ditangkap sama mereka.
Sepertinya mereka sangat takut kalau Dennis bicara sesuatu.
Berarti Dennis bukan bagian dari peneror itu.
Terus siapa bosnya Iqbal?
Dan ada di mana Denny sekarang?
Sial, gue ketangkap lagi.
Gue harus bisa kabur dari sini.
Nggak ada jendela.
Cuma ada satu pintu keluar dan itu pun dijaga.
Sekarang satu-satunya harapan gue tinggal Vera.
Sayang, tolong aku datang ke rumahku besok malam.
Pastikan gak ada yang ikutin kamu.
Cari HP-ku di bawah tempat tidur.
Serahkan ke polisi.
Semoga saja Vera kerjain apa yang gue minta.
Dengan begitu, polisi bisa cari dan bantu gua.
akhirnya selesai ya
Ya.
Suka nelfonin aku gak jelas, nyamperin aku ke kantor.
Aku terganggu banget sama dia.
Makanya aku save nama dia orang gak jelas.
Karena biar kalau telepon aku nggak mau angkat.
Kalau kamu tuh udah punya calon suami.
Dan kita udah foto prewed.
Kamu juga tapi dong sekali-sekali main ke kantor aku ya.
Karena orang ini sering banget muncul kalau aku udah pulang kerja.
Biar sekalian dia lihat.
Iya sih, tapi.
Aku masih ujian S2.
Nanti deh kalau udah beres semuanya.
Aku langsung ke Jakarta ya.
aku masih udah pikirin
Yang waktu dia ngomong.
Soal orang yang bernama Dennis.
Habis ngejar ngejar orang.
Yang bernama Dennis juga.
Itu orang yang sama.
Udah mau jam 5 subuh.
Mas ngeliatin aku gitu banget, ha?
Saya dari tadi mau bangunin kamu.
Cuman gak tega.
Tunangannya Dennis Tiano.
Yang namanya Vera itu di kampus kamu kan?
Saya mau ketemu sama Vera.
Udah istirahat.
Kok kamu gak bilang sih mau datang ke sini?
Ah, aku bawain kamu makanan loh.
Aku yang masak sendiri.
Ya ampun, kamu ngerepot-repot aja sih.
Makasih ya.
Semalam aku habis nangkep.
Penjahat sama Pak Al.
Ya ampun, terus udah diobatin?
Gak apa-apa, nanti juga sembuh sendiri.
Itu memar loh, luka.
Kalau nggak diobatin nanti infeksi.
Di mobil ada P3K nggak?
Kayak gitu sih?
Loh, itu Mbak Catherine sama Randy.
Kamu udah bersedia.
Untuk jadi istri saya.
Keputusan saya untuk nggak cerita.
Kalau saya tuh sempat ketemu Pak Irfan.
Randy akhirnya bisa bahagia.
Dia
gak ada yang bisa bahagia
gak ada yang bisa bahagia
Gak perlu lagi diganggu sama masa lalunya.
Nanti juga sembuh sendiri.
Tapi itu biru banget loh.
Semoga mereka langgeng.
Dan lancar sampai pernikahan.
Pagi, Ma.
Kamu sendiri sarapannya?
Tapi baru sarapannya sedikit.
Saya juga nggak tahu tuh.
Kurang enak badan.
Tadi barusan habis saya anterin ke kamar.
Yaudah, saya cek dulu ya.
Barusan habis minum obat.
Terus sekarang lagi tidur.
Jadi kayaknya mendingan Bu Bos.
Istirahat aja dulu deh.
Biar mama istirahat dulu.
terima kasih pak
Boleh nggak aku nggak sekolah?
Aku mau jagain oma.
Kamu gak mau sekolah?
Nanti saya ngizinin ke sekolah Rena.
Makasih ya sayang ya, jagain oma ya.
Habisin makanannya.
Saya curiga daging celeng itu ada dalam sini.
Iya bang, saya juga.
Ini mah daging sapi.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Ada apa rame-rame ke rumah saya?
Udah banyak warga yang
Penyakit borok.
Gara-gara kita makan daging yang kita beli.
Pasti ini ada apa-apa Pak RT.
Kamu bawa deh ke kamarnya ya.
Gue mau cari obat buat dia. Ya.
Loh, mau apa lagi sih?
Ayo minta abang jujur sekarang.
Sebenarnya abang jualan daging.
Daging celeng yang kayak di berita-beritain di TV.
Kerjaan lu tuh urus anak.
Bukan ngurusin gue.
Udah masuk deh lo.
Warga di sini minta tolong.
Deh Pak RT, tolong.
Diurusin.
Kita semua beli daging gelondongan, semua nih anak.
Semua warga sini, khususnya yang berjualan daging.
Dan apabila yang berani macam-macam.
Berjualan daging gelonggongan ataupun daging busuk.
Kayaknya gue mesti stop dulu nih dagang celeng.
Aku inget deh.
Lu ambil tuh di kulkas, di rak yang paling bawah ya.
Sebenarnya ada apa sih?
Aku jadi penasaran deh.
Ya Allah, ini kan daging.
Don.
Aduh, parah apaan sih lu?
Banyak warga yang kena penyakit, Bang.
Gara-gara makan daging yang kita jual.
Keluarga gue juga begitu.
Tadi gue lewat depan rumah Pak RT.
Tuh warga lagi rame ke rumahnya dia.
Yang gue takut nih masalah ini bakal lari ke kepolisian.
Makanya nih, gue pengen pulang.
Gue pengen buang tuh sisa-sisa daging celeng yang ada di rumah.
Berarti kita nggak jualan lagi dong, Bang?
Nah, ini untuk sementara waktu.
Lu mau panjang apa mau pendek?
Kita harus dagang seperti biasa.
Biar mereka orang kagak curiga.
Paham gak sih lo?
Ya kan itu kata abang tadi.
Ya ampun, lu bener-bener tell me lu ya.
Nanti kalau situasi dan kondisi udah aman,
Baru kita ambil, kita jual lagi.
Tapi gue takut mereka curiga, Bang.
Udah, ini untuk sementara waktu kita hilangin semua barang bukti.
Paham gak sih lu?
Jangan manggut-manggut aja.
Tapi gue takut mereka curiga, Bang.
Lu takut apaan lagi sih, Don?
Udah lu tenang aja.
Yang dagang di pasar itu bukan kita berdua doang.
Yang dagang daging itu banyak.
Udah, gue pengen pulang, buru-buru.
Takut Pak RT sampai di rumah gue.
Ma, kapan kita berobat?
Ini sekarang kita mau ke rumahnya nenek.
Kamu tinggal dulu di sana ya.
Jadi ada yang rawat kamu sakit.
Mama bantu Bapak dulu kerja.
Nanti kamu di rumah nenek.
Cepet baik nih ya.
Kamu ingat ya.
Jangan cerita ke siapa-siapa.
Termasuk ke orang tua lo.
Tentang dagangan gue.
Yaudah sana deh.
Ya Allah, Pak.
Aku minta tolong, Pak, jangan.
Ayah nitip Indah ya.
Titip Indah ya. Iya. Gue jaga.
Kalau si PI macam-macam.
Daripada gua buang nih daging celeng.
Mendingan gua kubur.
Jadi kagak rugi-rugi banget.
Korban WI.
Assalamualaikum.
Bang Pai, keluar Bang Pai.
Ada apa ya rame-rame ke sini?